Kita beralih ke informasi lainnya, pernikahan seharusnya membahagiakan bagi mempelai di mana pun.
Tapi bagi pasangan pengantin asal Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat ini justru berbeda.
Karena tersandung tindak pemerasan, seorang pemuda di Tasikmalaya, Jawa Barat menikah di kantor polisi.
Kesedihan menyelimuti proses pernikahan hingga akad nikah beberapa kali diulang.
Akibat mempelai pria tersandung kasus hukum, pernikahan terpaksa dilangsungkan di Masjid Polres Tasikmalaya Jumat pagi.
Jika biasanya digandeng calon mertua, mempelai pria justru digandeng polisi saat masuk masjid.
Untungnya mempelai pria tidak diborgol dan tidak memakai pakaian tahanan.
Ratusan kerabat dari kedua belah pihak sudah menunggunya dengan haru di dalam masjid.
Bahkan, jalannya akad nikah harus berulang kali ditunda.
Setelah ayah mempelai perempuan.
Menangis. Jangan sampai terjadi lagi. Sedih ya Bu rasanya? Nggak kebayang. Tapi kalau mempelai perempuannya gimana Bu perasaan?
Irfan akan menikahi wanita pujaannya di rumah mempelai perempuan Jumat 16 Maret ini.
Namun, sepekan sebelum akad nikah,
Irfan ditangkap polisi karena tersandung kasus hukum.
Ia diduga memeras kepala sekolah sebesar 13 juta rupiah lebih akibat dendam.
Irfan pernah mengancam korban dan anaknya dengan pisau.
Setelah dilaporkan pada polisi akibat memukul anak korban.
Ya, sudah ditentukan tanggal.
Surat undangan sudah disebarkan.
Inisiatif berdasarkan izin dari pimpinan.
Bahwa ini bisalah dilaksanakan nikah secara sah.
Mas kawin berupa perhiasan emas serta seperangkat alat sholat.
Diberikan untuk istri tercinta.
Hanya saja akibat proses hukum yang menderanya.
Bulan madu kedua mempelai harus tertunda dalam waktu lama.
Irfan sendiri terancam kurungan 4 tahun akibat perbuatannya.
Deden Rahadian, Tasikmalaya.

berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu